Palembang memiliki ragam jajanan khas yang memanjakan lidah.
Seperti serikaya ketan.
Kue ini cocok menjadi kudapan karena rasanya yang manis dan legit.
Bahan-bahan untuk membuatnya adalah telur, gula, santan, vanili, dan sedikit garam.
Bahan-bahan tersebut dikocok hingga menyatu dan diberi pewarna dari daun pandan.
Sebelumnya juga disiapkan ketan putih dan dicetak di dalam cup plastik.
Di atas ketan itu dilapisi adonan serikaya hijau dan dikukus selama 10 menit atau hingga matang.
Ketika dihidangkan, kue ini diberi potongan daun pandan yang memiliki aroma khas.
Siapa pun yang menyantapnya akan merasakan tekstur ketan yang pulen dan lapisan serikaya yang manis gurih dan lembut.
Penganan lainnya adalah gandus yang bisa kamu coba saat main ke Palembang.
Gandus adalah kue yang memiliki cita rasa gurih dan pedas.
Bahan pembuatannya adalah tepung beras, tepung sagu, garam, bawang putih, dan santan kental.
Semua bahan dicampur jadi satu, dimasukkan ke cetakan dan dikukus selama 20 menit.
Setelah matang, ditaburi beragam isian topping seperti bawang goreng, daun seledri, ebi, dan irisan cabai merah.
Selanjutnya adalah tekwan. Makanan khas Palembang ini tampilannya hampir menyerupai bakso.
terbuat dari campuran ini makanan ini dikukus dengan banyak bumbu dan dikukus dengan banyak bumbu
Campuran ikan dan tepung sagu yang dibentuk bulat atau sedikit keriting.
Tekwan disajikan bersama kaldu udang yang gurih dan diberi pelengkap seperti jamur kuping, bihun, atau soun.
Selain itu juga diberi taburan bawang goreng dan potongan daun bawang.
Rasa tekwan yang gurih karena campuran ikan gabus sangat cocok disantap untuk menghangatkan badan.
Harga yang dipatok pun cukup terjangkau. Serikaya ketan dan kue gandus sebesar Rp5.000 per potongnya.
Sedangkan satu porsi tekwan dihargai
Ribu rupiah. Lidah orang Palembang itu sama kayak lidah orang Jawa, jadi dia tidak terlalu manis tapi gurih.
Jadi di sini kita sangat dominan dengan rasa gurihnya, bukan di manisnya.
Para pemburu kuliner biasanya memesan makanan yang diinginkannya melalui daring, kemudian diantar ke tujuan.
Namun tak jarang ada juga yang datang langsung ke gerai untuk menikmati kuliner tersebut di tempat.
Gandus ini kan kayak dari tepung beras gitu ya. Nah, itu rasanya tuh lembut di mulut.
Tambahkan tadi ada kayak taburan cabe gitu, ada juga terinya gitu. Nah,
Itu dirasa di mulut tuh jadi gurih gitu. Jadi rasanya tuh lebih enak, lembut dan gurih. Gitu.
Nah, sebagai pencinta kuliner, bila berkunjung ke Palembang, kamu penasaran ingin mencoba yang mana saja?
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.